Jadi nyeret Tante Ranti ke sini biar ditemenin.
Ibu Ranti jangan ditebelin dong.
Hujan tadi gerimis.
Gerimis, orang ada vampir, Pak Rete kan takut tadi.
Aduh, Pak RT.
Pak RT kan jenderal di kampung ini.
Jadi bisa nggak ngumpet di sini?
Pergi tempat lain aja deh.
Lah, emang kenapa kalau di sini baru?
Kalau Pak RT ngumpet di sini juga.
Enaknya aja si Hansip kalau ngomong selalu jujur, bilang saya vampir.
Kunaon?
Jadi Pak Rete bilang saya kayak vampir.
Sekarang Pak Rete.
Maunya Pak Rete apa sih?
Emang saya seserem itu apa?
Vampirnya teh kayak gimana?
Lo cali yuk, cep.
Serem kayak gitu.
kayak gitu tuh tuh tuh
Ah, itu beneran.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Aku heran deh.
Kalian maksa makan bakso malam-malam.
Emang kalian berani?
Gak takut sama vampir.
Sudah, kalau gitu.
Jangan Kidara karena dia.
Pak RT, aduh, Pak.
aduh pak rete
aduh pak rete
Larinya stop dulu atuh.
Saya nggak kuat diajak lari malam-malam.
Hah, bakar lemak.
Saya teh gendut, lemaknya banyak gitu.
Saya nggak bilang Bu Ranti gendut.
Ngajak saya masuk-masuk rumah kosong.
Pak Rete pikir saya nggak mau?
Pak RT pikir saya mau gitu.
Pak Rete pikir saya mau?
Saya bukannya modus, Bu Ranti.
Tapi kalau di sini terus.
Tiba-tiba ada vampir.
Elah, kurang darah beak.
Mau ikut nggak?
Kayaknya vampirnya udah gak ada ya.
Kok udah sepi sih?
Mending kita keluar aja yuk.
Jangan dulu, Bu Ranti.
Udah gak ada apa-apa.
Ah, modar lalaunan.
Habis darah kita.
Apa Pak Rete.
Diambil darahnya tuh biar saya sedikit kurus.
Mending kalau kurus.
Kalau langsung modar.
Aduh, panon aing pecak.
Udah Bu Ranti, tenang dulu.
Kita tunggu di sini aja dulu.
Sampai aman baru kita keluar.
Tapi kalau tiba-tiba dia masuk ke dalam sini.
Kita di sini dulu sampai aman, Bu Ranti.
Kalau sampai ada apa-apa.
Yang sangat memegang amanah.
Keun ada saya, jenderal di kampung sini.
Yalah, sok berani.
Tadi waktu vampirnya datang, Pak Rete lari duluan.
Itu kan kebelet pipis, udah di ujung.
Tenang, tenang, semuanya aman.
Awas ya ntar kalau Pak Rete lahir duluan.
Sok lah mun ada mas.
Juga apa?
Jenderal di kampung sini. Mana buktinya?
Lupakan saja permasalahan yang tadi.
Itu tinggal bantu.
Sendiri sih.
Vampir bisa masuk.
Tenang, semua tidak ada apa-apa.
Ya saya udah tahu kalau itu mah anak-anak.
Pak Rete nggak usah dilindungin.
Kita yang harus melindungi mereka.
Saya hanya menekankan saja bahwa sekarang sudah aman.
Ini kalian ngapain ada di sini?
Iya, ngapain sih mainnya ke sini segala?
Pak RT sama Tante Ranti ngapain di sini?
Kita ini berlindung.
Pak Rete tuh kabur dari vampir karena takut.
Jadi nyeret Tante Ranti ke sini biar ditemenin.
Ibu Ranti jangan ditebelin dong.
Orang ada vampir, Pak Rete kan takut tadi.
Aduh, Pak RT.
Pak RT kan jenderal di kampung ini.
Jadi bisa nggak ngumpet di sini?
Pergi tempat lain aja deh.
Emang kenapa kalau di sini baru?
Kalau Pak RT ngumpet di sini juga ketahuan dong rame-rame.
Ntar hantunya tahu.
Terus kita dimakan.
Pasti yang dimakan duluan itu Adam sama Mochi yang paling banyak darahnya.
Untung bukan saya.
Iya, gimana nih sekarang, Tante?
Udahlah di sini aja kalau cek saya mah.
Eh, denger ya anak-anak.
Di luar itu udah aman.
Sekarang vampirnya udah pergi.
Udah mendingan kita pulang aja.
Masa kita mau di sini terus sampai besok?
Pak RT masih mau di sini?
Iya, di sini aja dulu lah, Bu Ranti.
Pak Rete di sini aja.
Ya.
Saya harus bisa pemberani.
Tidak ada apa-apa.
Tidak ada apa-apa.
Dan tidak ada apa-apa.
Wah, udah siap kita, Bos.
Tahu nggak kenapa kita masih pakai ini?
Supaya kalau ada vampir.
Dia tuh gak bakalan berani ngedeketin kita.
Karena baunya ini loh yang menyengat banget.
Untuk menangkal para vampir dan menangkap vampir.
Nih, udah kita siapin ya kan.
Dengan senjata ini.
Ibarat perang nih.
Tinggal pelatuknya.
Kamu tuh masih gak mudeng juga ya?
Nggak paham gitu.
Kita pakai kalung bawang putih gini yang dianyam.
Buat dikalungin gini.
Supaya vampir itu.
Dia tuh gak berani deketin kita.
Leher kamu tuh di.
Terus darah kamu habis disedot.
Aku sih mau.
Masih nggak paham juga, nggak ngerti juga.
Enak tuh, Bang.
Iya, malam-malam makan buah pir.
Vampir, vampir.
Datang. Kali-kali, nah itu ada.
Iya. Siapa tuh? Kak, itu kan Mas Saiful.
Kak, ngapain di situ, Kak?
Rafa, ayo kita kejar. Ayo, ayo kita kejar. Aduh, Adam. Kalian kenapa? Kok lari-lari gitu? Jangan-jangan kalian dikejar sama hantu vampir ya?